Apa sih ini?
Bolanya bisa dibuka kok.
Kalau kamu mau nerima aku.
Kamu boleh pakai cincin itu.
Kamu boleh balikin cincinnya.
Kamu aja yang pakein cincinnya.
kamu udah lebih sihat sekarang
aku duluan ya
jujur aku gak pernah ada maksud
untuk bikin kamu sakit kayak gini
Mon. Raya, Mon. Rai. Kamu udah lebih sehatan sekarang. Aku duluan ya. Aku minta
Oke, sekarang aku gak bisa jelasin apa-apa ke kamu.
Kamu cuma minta maaf kan sama aku.
Dan aku sebagai umat muslim diajarin untuk saling memaafkan.
Dan jangan pernah temuin aku lagi ya.
Lu yang kuat ya.
Lo juga harus baik baikin Raya, Mon.
Tapi kalau kata gue sih.
Mendingan lu kasih alasan yang tepat deh.
Kenapa lu bisa mutusin Raya.
Apalagi lu terpaksa mutusin Raya itu karena.
Yang ada nanti Raya malah makin shock.
Dan yang gue takutin.
Kalau nanti Raya bakal marah sama Abah atau sama nyokap gue.
Dan hubungan Abah sama nyokap malah jadi rusak.
Gue gak mau.
Gue kasian juga sama nyokap gue.
Cepat atau lambat akhirnya Reva juga kan.
Mendingan dia tau dari sekarang, Mon.
Daripada Raya tahu nanti.
Kalau nyokap lo sama abahnya udah mau nikah.
Apa yang dibilang Ivan itu benar, Mon.
Mendingan lu pikir-pikir dulu deh.
Bener juga sebenarnya apa yang mereka omongin.
nggak ada apa apa
Jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Ini bener-bener aneh ya.
Gak ada angin, gak ada hujan, tiba-tiba kamu mutusin aku.
Kamu masih panggil aku sayang.
Cinta kamu itu palsu.
Aku benci sama kamu.
Mending kamu pergi dari kehidupan aku selama ini.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Kamu belum puas nyakitin aku? Aku.
Mau kamu dengar penjelasan aku dulu, Ray.
Kamu kan tahu banget.
Kamu itu bohong.
Ayo kamu dengerin aku dulu ya.
Karena aku mau jujur sama kamu, Ray.
Dan ya tadi itu.
Aku mau jelasin ke kamu.
Kalau aku udah bener-bener sayang sama kamu, Ray.
Alasan aku mutusin kamu tuh.
Karena abah kamu udah.
Abah dan apa maksudnya?
Ya karena.
Abah.
abah dan apa maksudnya
Raya! Oh.
Raya.
lo udah sehat
Alhamdulillah banget lo udah keluar rumah sakit.
Sekalian gue pengen cerita-cerita sama kalian. Tenang, tenang.
Gue bakal update semua cerita, semua gosip selama lo sakit.
Rai, aku belum selesai.
Caritakeun, caritakeun.
Ya enggak lah, tadi gue ketemu sama dia di parkiran.
Terus dia ngikutin gue terus kayak gitu.
Tapi gue gak peduliin lah.
Katanya sih dia mau ngejelasin sesuatu gitu.
Terus dia udah jelasin ke lo?
Hmm, belum sih.
Gue udah gak mau denger penjelasan apa pun lagi dari dia.
Dan gue udah gak mau denger penjelasan dari cowok yang seenaknya gitu.
Gue udah gak peduli sama cowok kayak gitu.
Lagian tadi dia pakai bawa bawa abah segala coba.
Oh ya guys, ulangan matematika jadi nggak?
Oh, enggak, diundur aja.
ya bener kalau gitu ya
Kalau gitu jadi gue gak usah susulan kan?